Mati saja kamu. Sani. Ada yang mengintai kita.
Tenang aja, Sani.
Tuh anak mana? Udah nggak usah ditungguin. Ntar juga.
Nyusul. Si Hasan.
Sini. Kalau emang nggak.
Mau ikut ngapain?
Nyuruh orang segala.
Pakai ikut.
Nih, ini bukan karena Hasan.
Ini karena kemauan Kiai Mukni.
Mulu kagak lulus lulus.
Ya, ngapain sih lu?
Kayak nggak ada kerjaan.
Emangnya lu kira kagak berat nih tas?
Istirahat dulu ya.
Lu tuh temen lu.
aduh gimana sih
Lu lagi bawa saudara lembek banget kayak perempuan.
Kayak lu itu mah.
Ada yang mengintai kita.
Tenang aja, Sani.
Biar ku habisin mereka sendiri.
Ada yang mengintai kita.
Tenang aja, Sani.
Biar ku habisin mereka sendiri.
Nggak usah pakai kekerasan, Mas.
Berat bener nih tas, isinya apaan sih?
Lagian berhentinya dadakan sih ah.
Kita jalan. Acting.
Tunggu, Sani. Mereka semakin dekat, Sani.
Sani, udah jangan berisik.
Bukan saatnya main-main, Sani.
Iya, ini lagi waspada, siapa yang main-main, lu gila aja.
Dia emang nih gak pernah bener.
Jangan jauh-jauh dari gue.
Kita dalam bahaya, Sani.
Adi, diam, Adi.
Mana sih orangnya?
Kagak ada orang juga, ngayal aja nih.
Ayo deh.
Awas Sani, asap itu beracun, Sani. Waduh. Wah, lu.
Bener-bener lu ya.
Lu dari tadi ngincar gue lo ya?
Enak aja lo.
Simpen juga lo.
Pukul-pukul.
Gimana nih? Aduh.
Mapras dia. Wan, sabar Wan.
Segitu doang kemampuan lo. Balikin tas gue. Balikin dong tas gue. Ah. Tunggu gue.
Ternyata lu boleh juga ya. Ayo maju.
Tenang, Mas. Saya tidak.
Eh.
Ya lu jabrek, bikin ruwet aja lu.
Lu mau ke mana gue?
Ayo.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, Jabrik, mau ngapain lo? Ya.
Makan tuh, Sob.
Mampus lu. Lu rasain tuh mati.
Tas gua tuh. Mau ke mana lu?
Wan, lu kenapa, Wan?
Kayaknya keracunan nih dia nih.
Lu kata kelelep. Lu kasih napas buatan dong, cepetan, cepetan.
Cepet. Udah jangan malu-malu.
Aduh, mati nih temen gue.
Aduh, jangan napas buatan deh.
Ah, lu lama banget mati nih temen gue.
Aduh, Wan, bangun, Wan.
Lu sholat kali.
Depan nih.
Ini nggak ada yang sholat.
Iya benar, benar, nggak ada yang sholat.
Buat dulu aja yang sholat.
ini mainan gue urus